Polres Nias Selatan melakukan otopsi pada jenazah Yaredi Ruru.
Seorang pelajar SMK Negeri 1 Siduarori.
Kecamatan Siduaori, Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara.
Diduga meninggal dunia setelah dipukul oleh kepala sekolahnya.
Tim forensik yang didatangkan Polres Nias Selatan dari Polda Sumatera Utara.
Untuk mengotopsi korban diduga dipukul kepala sekolah.
Otopsi dilakukan guna mencari bukti apa benar ada tindak kekerasan.
Atau bekas pukulan pada jenazah korban.
Datangkan tim dari Medan, Rumah Sakit Bhayangkara Medan, baru hari ini bisa terlaksana.
Jadi nanti tergantung dari hasil otopsi. Mungkin saja nanti.
Jaringan yang akan dibawa ke lab dan itu butuh waktu juga pemeriksaannya.
Dan tidak bisa di sini dan akan dibawa ke Medan, itu nanti kita tunggu.
Mungkin saja dalam waktu 4 atau 5 hari.
Setelah diotopsi, jenazah siswa SMK diserahkan polisi kepada pihak keluarga.
Menurut rencana, jenazah korban akan langsung disemayamkan di rumah orang tuanya.
Seluruh keluarga langsung membawa jenazah.
Ke kampung halaman di Desa Sifitu Banua, Kecamatan Somambawa, Kabupaten Nias Selatan.
Sebagai upaya tindak lanjut, Kepala Bidang Pembinaan SMK Dinas Pendidikan Provinsi Sumatera Utara menjelaskan.
Pihaknya sudah memanggil kepala sekolah yang diduga memukul siswa SMK.
Pemanggilan untuk meminta keterangan dari kronologis dari terduga pelaku.
Bahwa kami menemukan bahwa ada tindakan kekerasan, iya.
Tapi kemudian kami juga berharap bahwa ada proses yang harus dijalani.
Untuk kemudian sampai pada kesimpulan akhir dan ini sedang berproses.
Kita sepakat bahwa di dunia pendidikan, terutama khususnya di satuan pendidikan,
Yang namanya kekerasan terhadap peserta.
Didik dengan alasan apa pun, oleh siapa pun, dengan bentuk apa pun tidak boleh terjadi.
Karena itu kami tentu dengan keadaan ini yang telah dilakukan oleh salah satu oknum kepala sekolah.
Dan meninggal dunia pada Senin malam lalu.
Siswa ini diduga dipukul oleh kepala sekolahnya di dalam ruang kelas di SMK Negeri 1 Siduaori,
Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara.
Hari Selasa itu anak saya di rosen ya, di rosen, di scan, habis itu hasil pemeriksaan.
Di kepala anak saya itu ada saraf yang rusak atau yang tidak berfungsi lagi.
Itu mengakibatkan anak saya itu bisa tidak sadar dan bisa.
Jika dia berbicara sehingga tidak jelas.
Menurut pengakuan sampai 5 kali. Karena.
Setelah meninggal kami membawa ke rumah duka.
Langkah penyelidikan sudah dilakukan oleh polisi Polres Nias Selatan.
Selain upaya otopsi terhadap jenazah korban,
Polisi juga telah memeriksa beberapa saksi.
Seperti rekan korban yang diduga juga mendapat pemukulan.
Dan terduga pelaku, yaitu kepala sekolah.
Baik, kami sudah memeriksa sebanyak 8 orang saksi termasuk siswa yang dipukul bersama korban.
Oke, yang lain Pak, selain siswa, siapa lagi yang sudah dipanggil?
Yang kami panggil mungkin hari ini akan melakukan pemeriksaan terhadap.
Namun dalam hal ini belum di BAP, namun wawancara.
Hasil otopsi dan keterangan para saksi diharapkan bisa mengungkap kasus dugaan kekerasan di lingkungan sekolah ini.
Polisi juga harus mengungkap motif utama jika benar-benar terjadi pemukulan terhadap siswa.
Tim Liputan Kompas TV.